Gerakan kalian salah, yang bener dong.
Kalian tenang aja.
Kalau diguyur air.
Terima kasih, Nina.
Ada ember melayang.
Ih, Oscar payah.
Kalian tahu ini apa?
Iya, memang ini kayu.
Tapi kalau kamu mau jadi murid Om,
Kalian harus bisa matahin kayu ini satu-satu.
Coba aja patahin.
Kayu itu kan keras.
Keras.
Kan ini kan.
Kayu.
kayu itu keras
iya gak keras

Terus gimana dong?
Aku juga nggak tahu.
Kalian tenang aja.
Aku akan bantu kalian kok.
Ini kayunya aku ganti.

Nah.
Om. Kita diterima kan.
Ternyata kalian ini serius ya?
Mungkin kalian punya bakat.
Aku mau belajar silat.
Kalian Om terima.
Jadi murid Om.
Kalian itu harus serius kalau kalian mau latihan silat.
Kalian itu harus menyiapkan diri.
Karena silat itu fisiknya harus kuat.
Pada molor.
Berarti ngomong sendirian dari tadi.
Aku dengerin kok, Kak.
Kamu bilang ke mereka kalau mereka udah bangun.
Besok mulai latihan.
Tapi saya juga ikutan silat ya, Kak.
Eh. Iya.
Hati-hati di jalan ya.
Oscar, kamu salah. Kamu agak nunduk, agak nunduk. Ya.
Hap, tangkis, tonjok, tangkis, hap, hap. Gitu. Kamu juga. Ininya, yang benar.
Tonjok, tangkis. Tonjok, tangkis. Gitu. Ya. Coba ulangin.
Oscar, Brandon, gerakan kalian salah, yang bener dong.
Break dulu ya, Om.
Ini baru sebentar udah minta istirahat.
Kalau serius nggak kayak gini.
Udah mendingan sekarang pulang.
Gak usah belajar sekalian.
Aja deh, belajar silat susah, capek lagi. Badan aku pada pegel. Kenapa juga?
Kemarin aku pengen belajar silat.
Sepeda ini buat kita aja.
Turun, turun.
Balikin sepeda temen aku.
Ambil aja kalau bisa.
Eh, jangan lali.
Wah, Brandon ngejar anak nakal itu tuh.
Kasihan Cindy, Nina.
Berantem. Ayo maju. Brandon. Sim salabim. Jangan-jangan ada hantunya. Emang berani?
Tungguin. Nina. Gitu aja takut. Katanya enggak. Kamu nggak apa-apa kan, Brandon? Nggak.
Apa kok. Terima kasih ya udah tolongin aku. Sama-sama. Kamu kenapa kok diam aja? Iya Brandon, kenapa kamu
Diem. Aku mau minta maaf sama Om Fandi. Aku mau belajar silat lagi. Yeay, Brandon belajar silat lagi. Om Fandi.
Lagi. Aku minta maaf ya, Om. Aku mau belajar silat lagi. Aku gak bakal nyerah lagi kok.
Ya, Om. Ya udah, balik lagi. Siap-siap. Siap.
Hari ini latihan sampai di sini.
Bela diri itu bukan buat jadi jagoan.